Demi menopang perekonomian warga yang hidup di bawah garis kemiskinan selama pandemi COVID-19.
Seorang wanita yang berprofesi sebagai kurir lepas barang dagangan di Polewali Mandar, Sulawesi Barat.
Rela menyisihkan sebagian penghasilan untuk melakukan kegiatan pendampingan pada salah satu kampung di daerah ini.
Yang terkucilkan akibat stigma negatif sebagai kampung penderita penyakit kusta.
Bagaimana kisahnya? Berikut liputannya.
Risma Sakir adalah warga desa Tapanggo, Kabupaten Polewali Mandar, Sulawesi Barat.
Sejak Mei 2020, ibu dua anak yang berprofesi sebagai kurir lepas ini menghabiskan waktu di dusun tetangga.
Dusun Landi Baru, Kecamatan Luyo.
Wanita 36 tahun ini melakukan pendampingan warga agar dapat mandiri dalam menghadapi pandemi COVID-19.
Kampung ini menarik perhatian Risma karena stigma negatif sebagai kampung penderita kusta.
Masih banyak warga di daerah ini yang hidup dalam kondisi memprihatinkan.
Bahkan dikucilkan dan dijauhi masyarakat luar.
Padahal sejak beberapa tahun lalu.
Dinas Kesehatan setempat telah menyatakan Dusun Landi telah bebas dari penyakit kusta.
Berbekal tekad dan keyakinan kuat, Risma mulai melakukan pendampingan terhadap para ibu rumah tangga.
Risma berharap mereka dapat mandiri menopang perekonomian keluarga, terutama dalam menghadapi pandemi.
Apalagi pandemi tidak hanya membuat warga kesulitan memenuhi kebutuhan hidup sehari-hari.
Tetapi juga kehilangan mata pencarian.
Karena melihat kondisi di sini, saya mulai berpikir untuk melakukan pemberdayaan kepada warga.
Kemudian saya memulai mengajak ibu-ibu untuk memanfaatkan pekarangan.
Agak susah sih mengajak mereka.
Tetapi lambat laun setelah melihat salah satu hasilnya.
Mereka juga sudah mulai tertarik.
Langkah pertama yang dilakukan Risma adalah menyisihkan sebagian penghasilannya sebagai kurir.
Risma membeli terpal untuk dimanfaatkan sebagai kolam ikan.
Awalnya, tidak ada warga yang berniat mengikuti kegiatan yang dirintisnya.
Namun seiring berjalannya waktu, puluhan warga pun ikut tertarik.
Meminta Risma memberi mereka terpal juga bibit ikan secara cuma-cuma.
Risma memberikan edukasi kepada warga terkait tata cara merawat ikan yang efektif.
Ia juga melakukan kunjungan secara
dan membuatnya lebih mudah

Sekedar melihat kondisi puluhan kolam ikan warga.
Maupun menjawab berbagai pertanyaan tentang masalah yang dihadapi warga dalam melakukan budidaya.
Tidak hanya itu, Risma juga melatih para ibu rumah tangga untuk menanam sayuran di halaman rumah.
Tujuan Risma sederhana, agar halaman rumah warga dapat menopang kebutuhan sehari-hari.
Tidak mudah bagi Risma untuk memulai kegiatan ini.
Apalagi banyak warga yang menganggap upaya yang dilakukannya sia-sia.
Namun tantangan tersebut tidak membuat Risma patah semangat.
Risma berinisiatif meminjam sepetak lahan milik warga, menanaminya dengan sayuran.
Saya melihat bahwa kegiatan-kegiatan masyarakat setelah adanya virus corona itu.
Tidak ada, kemudian pekerjaan juga sulit.
Akhirnya saya berinisiatif untuk memberdayakan mereka.
Yang paling pertama itu adalah pemanfaatan pekarangan.
Tantangan yang saya dapatkan ketika memulai pemberdayaan itu adalah ketidaksiapan masyarakat.
Ada yang lebih banyak yang tidak mau daripada yang mau.
Saya meyakinkan mereka memulai dari meminjam pekarangan.
Warga dulu, saya mulai bekerja, saya memanfaatkan apa-apa yang ada.
Agar mereka melihat bahwa tidak harus dengan uang yang banyak kita bisa memanfaatkan pekarangan.
Melihat keberhasilan Risma, warga mulai berubah pikiran.
Sebagian warga bahkan mulai tertarik dan tergerak untuk mengikuti jejak Risma.
Pembibitan tanaman dalam jumlah banyak mulai dilakukan.
Perlahan, Risma mulai mendapat dukungan.
Juga bantuan dari pemerintah setempat, juga organisasi dan komunitas yang peduli.
Hasilnya tak lama kemudian, halaman rumah setiap warga di Dusun Landi Baru yang dulu gersang kini hijau.
Dengan aneka macam tanaman sayur.
Warga yang dulu kesulitan membeli bahan pangan, khususnya sejak masa pandemi,
Kini dapat memenuhi kebutuhannya dari halaman rumah, baik sayuran maupun ikan budidaya.
Bahkan hasil melimpah dari tanaman sayur di halaman rumah.
Tidak hanya dimanfaatkan untuk diri sendiri, tetapi juga dibagikan kepada warga lain.
Alhamdulillah selama ini untuk pemanfaatan pekarangan yang ada di depan rumah kami sangat terbantu.
Dan selama ada COVID-19, kami kan tidak bisa keluar rumah.
Jadi untuk kebutuhan di dapur kami bisa memetik yang di depan rumah.
Dan itu juga kami tidak usah mengeluarkan biaya apa pun.
Upaya pendampingan Risma di Dusun Landi pun berbuah manis.
Warga kini tak lagi kesulitan memenuhi kebutuhan pangan harian.
Bahkan citra Dusun Landi sebagai kampung kusta yang menakutkan.
Kini perlahan berubah menjadi kampung mandiri dan kreatif.
Selama melakukan kegiatan pendampingan untuk menopang perekonomian warga di tengah pandemi,
Risma juga melakukan pendampingan belajar kepada belasan anak usia sekolah di Dusun Landi.
Risma prihatin dan tergerak saat melihat banyak anak-anak sekolah di dusun ini tidak mendapatkan pendidikan yang layak.
Sebagai kampung yang terbelakang ekonominya.
Dusun Landi sesekali mendapatkan bantuan dan donasi bahkan jauh sejak sebelum pandemi datang bertandang.
Sejak 2019, Risma menyalurkan bantuan kepada warga yang membutuhkan dari pintu ke pintu.

Risma untuk mendampingi warga Dusun Landi sebenarnya sempat tidak didukung keluarga.
Mereka khawatir karena Risma sering pulang malam, bahkan berulang kali nyaris menjadi korban begal.
Jadi respon masyarakat sekarang itu mereka menerima dengan positif.
Kenapa? Karena mereka sudah bisa menikmati hasil kebun sendiri.
Bahkan hasil kebun mereka juga bisa mereka bagi-bagikan.
Jadi harapan saya semoga Kampung Landi menjadi kampung yang hijau.
Dan Kampung Landi bisa diterima oleh masyarakat luas.
Dalam artian stigma negatif tentang Kampung Landi itu sudah tidak ada di masyarakat.
Risma Sakir berharap agar kegiatan yang digagasnya dapat menjadi pemicu semangat warga.
Untuk bertahan di tengah gempuran pandemi.
Ia juga ingin menunjukkan kepada masyarakat luar.
Bahwa Dusun Landi dan warganya memiliki potensi besar yang layak diperhitungkan.
Dan diperhatikan pemerintah.
Hingga tidak ada lagi label Kampung Kusta untuk Dusun Landi.
Melainkan kampung tangguh yang dapat bertahan dan mandiri berjuang di tengah pandemi.